Sampai dengan Kamis 2 Januari pukul 1 dini hari, ketinggian air di pintu air Manggarai mencapai 965 cm atau siaga 1.
Tinggi air ini dipengaruhi debit di Bendung Katulampa dan pintu air Depok yang masih cukup tinggi.
Berikut laporan produser lapangan Satrio Adi dan fotojurnalis Andri Kurniawan.
Tinggi muka air di pintu air Manggarai ini terus mengalami kenaikan setidaknya sampai dengan saat ini.
Pukul 1 dini hari tanggal 2 Januari 2020.
Tinggi permukaan air ini dipengaruhi oleh kiriman dari Bogor dan juga Depok.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di pintu air Manggarai serta apa dampaknya bagi Jakarta,
Saat ini saya tengah bersama dengan Bapak Jamal, petugas dari pintu air Manggarai.
Selamat malam, Pak.
Ya, selamat malam.
Pak, bisa diinformasikan kepada kami bagaimana update terkini kondisi air di pintu air Manggarai ini?
Ini di pintu air Manggarai ini berada di level siaga 1, yaitu di angka 965 cm, seperti itu.
Dan apakah ini ada pengaruhnya dengan hujan deras yang masih mengguyur Bogor dan juga Depok?
Ya, untuk indikasi kita melihat dari Bendung Katulampa, banjir kiriman, air kiriman.
Semenjak pagi hari dari jam 8 170 cm siaga 2, yaitu Depok di jam 12 masuk.
Dengan angka 410 cm. Akumulasi sampai di pintu air Manggarai jam 18.
Ditambah dengan hujan yang ada di Jakarta, sehingga pintu air Manggarai bertambah debit menjadi 965 cm.
Untuk besok pagi prediksinya akan seperti apa, Pak? Apakah masih akan terus bertambah atau seperti apa?
Terus kita pantau kondisi yang sedang berlangsung, apabila ada kenaikan.
Kita langsung melaporkan ke Dinas Sumber Daya Air Command Center secara berkala.
Dari 30 menit.
Sampai dengan 5 menit sekali kita laporkan seperti itu.
Oke, dan sekarang usaha apa yang dilakukan oleh petugas ini untuk membersihkan?
Selain membersihkan ada usaha lain atau seperti apa?
Ya, untuk di sini petugas sudah standby semua untuk antisipasi kebersihan.
Juga petugas dari Dinas Lingkungan Hidup juga sudah mengangkut sampah, evakuasi dengan 3 alat berat.
Dan juga kita tetap memonitor Katulampa dan juga pos pemantau Depok seperti itu.
Ya baik, terima kasih Bapak Jamal.
Demikian wawancara kami dengan Bapak Jamal, petugas dari pintu air Manggarai.
Mengenai tinggi muka air di pintu Manggarai ini.
Selain berdampak di sejumlah daerah di Jakarta, pintu air Manggarai ini juga pastinya juga dipengaruhi oleh intensitas hujan di hulu.
Yaitu di Bogor dan juga Depok.
Perkembangan dari pintu air Manggarai ini akan terus diupdate oleh Dinas Sumber Daya Air Provinsi DKI Jakarta hingga esok hari.
Dan ini tentu saja dipengaruhi oleh jumlah intensitas hujan di Jabodetabek.
Demikian Satrio Adi, Andri Kurniawan, Jakarta.